Hidup keneh kamu.
Eh, ngapain kamu di sini Jakarta?
Si Jarot yang bikin rusuh di Bandung.
Jarot yang kerusuhan di Bandung.
Eh, kamu di Jakarta mau bikin rusuh lagi?
Borowodol sia jadi jelema.
Eh, jangan banyak bacot lu pada ya.
Ini daerah kekuasaan gua.
Gua kagak bakal lepasin lo.
Dia nggak mau keluar kamar.
Diajakin makan malam aja dia gak mau.
dia gak mau
Makanya tadi kita tinggal.
Karena Om harus ketemu dengan dia.
Dan meyakinkan kalau dia memang ada di sini.
Dan kondisinya baik-baik aja.
Teang si Repa.
Udah lama juga dia dalam kamar.
Kamar atuh sok.
Yaudah deh, tunggu ya, Om.
Kenalkan, saya Rama.
Loh, kok dia gak ada sih?
Reva gak ada di kamar.
Kayaknya dia kabur lagi deh.
Itu artinya si Reva udah denger papinya udah datang, Neng.
Kalian jangan macam-macam ya.
Kalian jangan pernah mencoba menyembunyikan anak saya.
Hati-hati kalau bicara.
Saya tidak pernah menyembunyikan siapa-siapa.
Tapi memang dia lari aja, Pak.
Kalau begitu saya nggak akan ngadu dong.
Anak Bapak ada di sini.
Kumaha?
Maksud saya, saya khawatir dengan keberadaan Reva anak saya.
Saya juga salah paham berarti kirain namanya panik.
Ya udah gini deh.
Mendingan sekarang kita cari.
Mumpung dia belum jauh dari sini.
Ya ganti atuh.
Bisa matang itu kamu telurnya.
Kamu jaga di rumah, nggak usah ikut.
Kunci baik-baik rumah.
Jangan kasih orang lain masuk selain Abah ya.
pak perbicaraan dulu saya ganti
Ray, lo tau gak Reva di mana?
Reva tuh udah pergi, dia gak tau ke mana sekarang.
Kayaknya dia tahu deh, soalnya papinya tadi datang ke rumah gue.
Aduh, sekarang dia ke mana ya?
Ya mana gue tahu, Boy.
Tapi Abah sama Om Dudung sih lagi mau nyari.
Oh gitu. Yaudah deh, gue mau nyari Reva juga ya.
Thanks ya, Ray.
Aduh, gue harus nginep di mana nih?
Apa gue ke rumah Tante?
Aja ya. Aduh.
Kayaknya udah malem deh.
Pasti udah tidur.
Tidur. Pak, Pak, berhenti sini aja.

pasti udah tidur
pak berhenti isin aja ya
mas pesan nasi gorengnya satin
Aden, Aden.
Aduh, si Aden mau ke mana?
Bibi belum tidur.
Bibi mah sudah ngimpi naik ke bulan.
Tapi denger ada pintu garasi dibuka.
Jadi di bibi teh jadi bangun.
Aden teh mau.
Malam-malam gini udah pasti ya gerak bibi.
Kena marah si mama lagi.
Udah bilang belum?
Ya Boy sih tadi mau minta izin sama mereka.
Cuma mereka masih tidur.
Iya, tapi Aden teh mau ke mana?
Malem-malem begini.
Serem, Aden.
Boy mau nyari Reva, Bi.
Soalnya Reva kabur dari rumah.
Ya ampun, Neng Roe.
Neng Repa kabur di rumah.
Kabur ka mana?
Aya wae pake kabur sagala.
Ya gak tau lah, Bi.
Reva kabur di mana?
Cuman seperti Bibi bilang aja yang tadi.
Kalau keluar malam malam itu serem.
Reva kan perempuan.
Dan dia keluar malam malam kayak gini.
Ya mau gak mau boy harus nyari dia, Bi.
Iya sih, kasihan ya sama si Neng Repa.
Tapi kan Aden juga belum sehat benar.
Boy udah sehat kok, Bi.
Kalau misalnya mama dan papa udah bangun, tolong bilangin ya, Bi.
Ya sudah, nanti bibi bilangin.
Sok ku bibi didoakeun mudah-mudahan si Neng Repanya sing ketemunya.
Yaudah, assalamualaikum ya, Bi.
Waalaikumsalam. Hati-hati bawa motor ulah kebut-kebutan.
Reva ke mana ya?
Udah malem lagi.
Aku coba telepon Mondi deh.
Ya Allah, Mon. Aku kasihan banget sama Reva.
Kayaknya tuh ya beban hidupnya tuh berat banget.
Ya aku sama Reva sama-sama sih. Kita anak piatu.
Tapi kalau aku alhamdulillah sih, aku punya abah baik banget dan sayang banget sama aku.
Kecuali sama kamu.
Tapi aku khawatir juga sih kalau misalkan suatu saat nanti Abah punya istri kayak maminya Reva tuh yang sekarang.
Jadi sampai sekarang kamu gak tahu nih Reva ada di mana, Ray?
Ya aku gak tau lah.
Tapi Abah sama Om Dudung sih lagi coba nyari.
Yaudah deh, gini.
Aku sama teman teman aku bakal nyariin Reva.
Makasih ya, sayang.
Aku emang cemas banget sih. Reva tuh sahabat aku banget.
Iya, aku ngerti kok.
Mendingan sekarang kamu tidur aja ya. Ini udah malam nih.
Lo bisa tolong kabarin Oki gak? Malam ini kita bakal cari Reva.
Ntar tempatnya gue kasih tau di mana.
Gue liat abahnya Raya nih di jalan.
Bagus. Lu ikutin terus dia, Mon. Ntar lu kasih kabar ke gua.

Bang, mantan preman yang kemarin saya dan Alex bilang.
Ada di jalanan, lagi diikutin sama teman-teman saya.

Ya udah, kasih pelajaran.
Biar dia nggak sok pahlawan.
Ayo.
Aja.
belum ada yang booking
Jual mahal banget sih.
Om-om tuh jam segini udah pulang kan?

yang jalak bagus dua
neng jalan jalan jalan lah
Enggak.
Wah. Kurang ajar.
Dia bukan cewek yang
Dia teman gua.
Aku
Pergi lu semua. Pergi lo.
malem malem kayak gitu
Ya gue gak apa-apa. Makasih ya udah nolongin gue.
Malam-malam.
Kayaknya ke rumah tante gue.
Iya, ke rumah tante gue nih.
Tapi bahaya loh si Willy.
Biar gue yang anterin.
Lo gak usah takut sama gue.
Lu gak bisa nerima cinta gue.
Kebaikan gue ini.
Gue cuma mau bantuin lu doang. Ya udah deh, makasih ya sekali lagi. Oke. Wah, seperti
Bah. Wah, dan mall, nggak akan, dia pasti nggak jauh dari sini.
Sepertinya si Seneo euy, yang suka ribut sama Abah. Firasat saya tidak enak. Pasti mereka teh dendam. Bah.
Mending kita tancap gas aja di

Harus saling diadu. Ayo, Bah, der ah.
Kamu, eh, ngapain kamu di sini Jakarta? Ingat gak dong?
Di Jakarta mau.